Ikut-ikutan balapan di jalanan. Kita pulang yuk. Iya, Ma. Nathan, gue pulang duluan ya.
My darling Dinda.
Dari tadi tuh lo bolak balik depan gue udah kayak bebek pusing tau.
Lo tuh yang kurang kerjaan.
Ngapain coba liatin gue bolak-balik?
Gue tuh takut.
Nanti kalau Dimas yang menang gimana?
Terus lo balik dong sama Dimas?
Hati gue tuh cuma buat Nathan.
Lagian ya, emang taruhannya nggak ada yang harus balik ke lo kok, Din.
Mereka battle buat jagoan doang.
Bukan buat rebutin lo.
Lo udah berani sama gue, ha?
Mereka itu battle buat ngerebutin gue lah.
Apaan sih lo?
Oh, atau lo mau ya gue keluarin dari Cheers?
Ibu. Maaf ya, kalian sampai tunggu di sini aja ya.
Lihat, Dimas yang menang.
Kok lo yang menang sih?
Kenapa sih nanya Nathan?
Yang nyampe duluan kan gue.
Kalau lo nyampe duluan, gue gak peduli.
Gue nggak tahu.
Dia ketinggalan jauh di belakang gue.
Kok bisa sih?
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Hah? Di rumah sakit?
Mantan rumah sakit.
Eh, kamu teh di mana?
Ini tuh udah malam.
Di rumah sakit?
Kamu teh kenapa, halo?
Kok ditutup?
Ayo kita teh harus rumah sakit.
Siapa yang di rumah sakit?
Salma teh di rumah sakit.
Ayo cepetan kita ke rumah sakit.
Udah ya, kamu jangan nangis lagi.
Mendingan sekarang kamu berdoa.
Ini tuh cobaan dari Allah.
Udah jangan nangis lagi ya.
Ya udah ya Kak, aku mau ke toilet dulu.
Makasih ya, Sal.
Lo udah mau ikut repot bantu nolongin.
Emang udah kewajiban kita kok buat nolongin sesama.
Lagi pula kasihan dia, Nat.
Ibunya itu cuma jualan kue-kue sederhana.
Untuk disetor ke pasar malam.
Dan sekarang dagangannya udah hancur semua.
Selamat malam, Suster.
Mau nanya, ada pasien baru namanya Nathan, usia
Sebentar ya, Pak.
Maaf, tapi tidak ada pasien yang bernama Nathan berusia.
Tapi tadi sahabatnya bilang ke saya kalau Nathan masuk rumah sakit.
Sus, anak saya di mana ya, Sus?
Nama anak saya Salma, usia 16 tahun.
Sebentar ya, Pak.
Maaf, tapi tidak ada pasien.

Ibu. Dan Bapak tidak ada.
Pasien yang bernama Nathan.
Tapi barusan memang ada anak remaja yang mengantarkan korban kecelakaan.
Yang bertanggung jawab di sini siapa ya?
Saya, dok. Kenapa, dok?
Pasien mengalami luka yang cukup parah.
Dan juga mengalami pendarahan.
Luka dalamnya pun parah akibat kecelakaan.
Jadi pasien harus rawat inap untuk mendapatkan perawatan yang intensif.
Terus ibu saya gimana dong?
Berdoa ya, biar ibu kamu selamat.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Makasih, dok.
Puas, Kak. Ini semua gara-gara kakak.
Kakak udah bikin hidup aku hancur.
Kakak udah jadi anak jalanan. Ini yang namanya jagoan, Kak.
Bukan gua yang nabrak ibu lo.
Sama aja.
Kak. Kakak udah nabrak ibu aku. Aku udah gak punya bapak, Kak.
Karena gue tahu rasanya mencintai.
Dan kehilangan seorang ibu.
Papa udah dengar semua omongan kamu.
Ya, Papa lega kamu selamat.
Tapi Papa tetap kecewa sama kamu.
Karena kamu masih ikut-ikutan balapan di jalan.
Kita pulang yuk.
Gue pulang duluan ya.
Emangnya kamu kenal sama orang yang bareng kamu tadi ke rumah sakit itu?
Iya, Pak, Salma kenal sama dia.
Dia teman satu sekolahnya Salma.
Kamu jangan terlalu dekatlah sama dia.
Jangan berteman sama orang yang urakan kayak gitu.
Hobinya aja balapan di jalanan.
Pasti orangnya susah diatur.
Kamu kan lihat.
Ayahnya aja udah kesel banget sama dia.
Bukan Nathan yang nabrak ibu-ibu itu.
Tetap aja sama lah.
Dia juga hobi balapan di jalanan.
Untung aja dia nggak apes hari ini nabrak orang.
Kalau besok-besok kan kita nggak tahu.
Saran mama teh.
Jangan batasin si Salma.
Biarin dia teh bergaul sama siapa.
Apa aja.
Salma teh udah besar, Pa.
Mama yakin dia bisa ngebedain yang benar sama yang enggak.
Om akan tanggung semua biaya pengobatan dan perawatan ibu kamu sampai sembuh ya.
Semua ini Om lakukan sebagai permintaan maaf.
Dan tanggung jawab Om atas perbuatan anak Om.
Makasih ya, Om.
Aku nggak masalah papa mau bayarin berapapun biaya perawatan ibunya.
Tapi aku gak terima kalau papa nganggep aku yang nabrak ibunya.
Di mata Papa, apa pun pembelaan kamu, tetap sama saja.
Kebut-kebutan di jalan, tawuran, motor rusak, begitu terus gak pernah berubah.
Oke, terserah Papa.
eh sepatu siapa nih
Mau sepatunya?
Ayo.
eh balikin balikin
eh udah dong udah
jaya balikin sepatu gue
lo mau sepatunya
eh udah dong
eh udah dong
Siapa yang lempar?
gak ada yang ngaku
Jaya, tanggung jawab.
Gue gak mau tahu.
Pokoknya harus lo yang ngambil sepatu gue balik lagi.
Tadi.
Gimana pun caranya.
wah siapa ngambil gue sih
Ambil sih.
Bentar. Gue sakit perut nih.
Bohong aja lo, bilang aja takut ya kan?
Sumpah gue sakit perut.
Aduh, mulus banget nih.
Aduh Jaya, ayo dong cepetan balikin sepatu gue.
Jay, gue udah harus balik nih.
Lagi pula lo gak bakalan dimakan kok sama Nathan.
Serius deh, sumpah, sumpah gue sakit perut banget nih.
Alah, alah, alah, Bima, kacamata tu.
Bapak masih cari kacamata?
Apa-apa kan?
Kamu tahu di mana?
Onde maoi, kurang ajar betul kamu sama bapak.
Alah bikin paning kapalo Bapak.
Sekarang juga kamu ikut ke ruangan guru.
Dapat hukuman kamu.
Alhamdulillah. Saya senang banget dihukum Bapak.
Parah banget ya si Jaya.
Masa dia mendingan dihukum daripada ketemu sama Nathan?
Rama, berarti harus kita berdua dong yang ngambil langsung ke Nathan.
Selain Dinda. Yoi. Tuh.
Gua? Parah nih ya.
parah nih ya
Jadi itu sepatu lo?
Lo mau sepatu lo balik?
Lo harus tanggung jawab.